Polda Metro Jaya menetapkan tiga pegawai Kementerian Perhubungan sebagai tersangka pungutan liar dan pencucian uang.
Mereka tertangkap tangan dalam operasi tangkap tangan di Kementerian Perhubungan Selasa kemarin.
Dari mereka disita uang masing-masing 4 juta, 68 juta, dan 16 juta rupiah.
Polda Metro Jaya menggelar konferensi pers terkait hasil penyelidikan dugaan kasus pungli di Kementerian Perhubungan.
Dalam konvers ini, Kapolda Inspektur Jenderal Polisi M. Iriawan mengatakan ada tiga pegawai Kemenhub.
Yang resmi ditetapkan sebagai tersangka.
Mereka adalah Endang Sudarmono, atasannya Mezi S, dan Abdur Rashid.
Ketiganya terbukti melakukan tindak pidana pencucian uang serta menerima suap dari pihak tertentu.
Saat ini kasus sudah memasuki tahap penyidikan.
Kepolisian akan menggali apakah ada pihak lain atau bahkan pejabat di atas ketiganya yang menerima aliran dana.
Yang tiga itu kan satu endang di lantai dasar, yang langsung ketangkap sedang di.
Kemudian dari situ naik ke atas lantai 12 karena mengatakan uang ini untuk siapa.
Naik ke 12.
Ke saudari Mezi ditemukan uang di sana 61 juta dan rekening penampungan 1 miliar.
Satu lagi di lantai 6.
Satu orang tuh Abdul Rosid tertangkap juga dengan barang bukti ada berarti tiga.
Yang sisanya lagi adalah yang pemberi uang itu.
Itu kan harusnya satu kesatuan.
Kita akan koordinasi dengan jaksa karena.
Hasil keterangan yang kita dapat.
Yang bersangkutan adalah terpaksa kita berikan uang ke petugas itu.
Kalau enggak, nggak keluar buku itu. Dia.